Kegiatan syuting film di salah satu villa area wisata di Bogor.
Langsung dibubarkan petugas Kecamatan Tenjolaya, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Yang menggelar razia sterilisasi Rabu siang.
Selain diketahui berkerumun, kegiatan mereka juga dinilai ilegal.
Lantaran melanggar aturan Pemda yang telah menutup kawasan wisata.
Razia ini dilakukan dalam rangka antisipasi jelang pemberlakuan pembatasan sosial berskala besar.
Yang dilakukan di DKI Jakarta pada 10 April.
Nah, ini kita antisipasi, gitu. Makanya kita buat pos jaga di masing-masing perbatasan wilayah.
Puluhan kendaraan asal ibu kota yang melintasi perbatasan Ciampea Tenjolaya juga dirazia petugas.
Para pengendara dan penumpang yang terjaring langsung diperiksa suhu tubuhnya.
Penyekatan wilayah ini sengaja diperketat demi mengantisipasi lonjakan pemudik.
Jelang penerapan PSBB dan bulan puasa, khususnya yang datang dari ibu kota.
Tim Liputan CNN Indonesia.